Saudara, seorang pria pelaku ganjal ATM kepergok warga saat hendak melancarkan aksinya.
Warga yang geram pun langsung mengurung korban di dalam ruang ATM sambil menunggu kedatangan pihak berwajib.
Warga yang geram langsung meneriaki pelaku pengganjal ATM saat akan dibawa polisi.
Sebelumnya, saudara, pelaku pengganjal ATM ini terpergok saat beraksi di mesin ATM.
Pelaku langsung dikunci pemilik vendor ATM yang berlokasi di perumahan Wisma Asri 2, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Pelaku yang panik mencoba menelpon seseorang dari dalam gerai.
Namun warga tetap berjaga di luar gerai sambil menunggu kedatangan polisi.
Pelaku terkunci di dalam gerai ATM selama 1 jam hingga polisi tiba ke lokasi.